Ke informasi lain, Gunung Agung kembali mengeluarkan asap hitam.
Saat ini Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG.
Memperlakukan status siaga.
Pukul 4.42 waktu Indonesia Barat.
Kepala BNPB mencuit status Gunung Agung memasuki level 3 atau siaga.
PVMBG mengimbau masyarakat tetap tenang.
Dan menjauhi radius 6 hingga 7,5 km dari gunung.
Gunung Agung mengeluarkan asap hitam Selasa sore pukul 17.35 waktu Indonesia Tengah.
Ini diketahui dari kamera pemantau aktivitas Gunung Agung.
Dari Bukit Asah Karangasem pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Dan sekarang kita terhubung dengan koresponen CNN Indonesia.
Igede Nyoman Wiryadinata di Bali.
Nyoman saat ini berada di Bandara Ngurah Rai, Bali.
Bagaimana kondisi penerbangan di Ngurah Rai?

Ya Putri, memang tadi sekitar pukul 17.05 waktu Indonesia Tengah.
Memang diinformasikan oleh Pusat Vulkanologi.
Mitigasi bencana geologi bahwa Gunung Agung meletus pada pukul 17.
Memang situasi bandara saat ini masih normal.
Artinya penerbangan juga masih normal.
Dan pihak bandara dalam hal ini.
Angkasa Pura I meminta kepada para pilot untuk memantau juga.
Secara visual dan melakukan pelaporan kepada pihak bandara.
Dan memang dipastikan hingga saat ini.
Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai sedang berjalan normal.
Memang diinformasikan juga bahwa angin saat ini mengarah ke timur dan tenggara, Putri.
Timur dan Tenggara artinya tidak ke arah selatan.
Di mana Bandara Ngurah Rai berada gitu ya, Nyoman?
Iya, biasanya pesawat biasanya juga melintas ke arah timur.
Maupun dari.
Arah barat dan melewati Gunung Agung.
Namun semenjak memang status awas dinyatakan beberapa bulan lalu.
Memang diminta untuk tidak melewati jalur jalur tersebut dan mencari jalur lain.
Kalau saat ini memang udara atau arah angin mengarah ke timur dan tenggara, Putri.
Lalu bagaimana dengan aktivitas Gunung Agung yang terkini?
Sudah dikatakan tadi bahwa ini erupsi baru mengeluarkan asap.
Apakah sudah mengganggu aktivitas masyarakat?
Apakah mereka sudah mulai menggunakan masker?
Ya Putri, memang dari pantauan saya lewat beberapa foto maupun gambar visual yang saya saksikan di media sosial.
Memang tadi sore sekitar 17 waktu Indonesia.
Waktu Indonesia Tengah memang warga menyaksikan sendiri bagaimana Gunung Agung mengeluarkan asap tebal.
Kemudian warga juga sudah bersiap-siap.
Artinya mereka sudah selain juga melihat kondisi gunung, mereka juga sudah menyiapkan.
Mobil yang sudah mengarah ke jalan keluar.
Memang sampai saat ini memang warga belum banyak mengungsi ke tempat tempat yang aman.
Seperti misalnya pada saat status Gunung Agung berubah dari siaga ke awas.
Di mana masyarakat berbondong-bondong sampai jalan-jalanan macet menuju tempat-tempat yang lebih aman.
Memang saat ini warga lebih tenang untuk menghadapi ini, Putri.
Memang untuk informasi terkini dari sana memang saya belum sempat ke lokasi.
Nanti akan segera update bagaimana kondisi masyarakat di sana, Putri.
Nyoman, artinya kan sekarang sudah banyak, kondisinya sudah banyak warga yang pulang kembali ke tempat tinggal mereka.
Artinya sudah ada kembali yang menempati radius 6 sampai 7,5 km itu.
Apakah Anda sudah mendapatkan gambaran dampaknya seperti apa di radius 6 sampai 7,5 km itu?
Ya Putri, memang seperti gambar yang tadi saya saksikan, ada warga yang memang berada di
Wilayah Badeng yang berjarak masih di radius yang memang dilarang untuk ditempati.
Artinya masih berada di radius 6 km.
Namun warga memang pulang karena penurunan status yang dilakukan oleh pihak BVMBG dan menyatakan bahwa.
Selama ini memang terjadi penurunan tren gempa maupun aktivitas Gunung Agung inilah yang menyebabkan mereka kembali pulang ke tempat-tempat asal mereka.
Namun memang masih ada di tempat tempat pengungsian.
Dan saat ini mereka tetap waspada, artinya siap-siap jika terjadi letusan yang lebih besar.
Seperti yang dilansir oleh pihak yang berwenang terhadap Gunung Agung.
Dan memang saat ini warga masih artinya tenang, bersiap-siap untuk menghadapi jika misalnya terjadi letusan yang lebih besar.
Namun dari data yang didapatkan, yang dilansir oleh pihak PVMBG yang memantau di pos Rendang menyatakan bahwa
Gempa yang terjadi memang sangat sedikit.
Artinya tidak seperti ketika tren jadi kenaikan dari status siaga menjadi awas.
Namun memang tadi asap memang membumbung tinggi sekitar 700 meter di atas puncak.
Kemudian abu letusan diperkirakan bertiup lemah ke arah timur dan tenggara.
Dan diperkirakan letusan akan masih terus berlangsung, cuman belum prediksi apakah letusannya akan sama seperti ini.
Ataupun apakah.
Nanti akan membesar, belum dapat diprediksi oleh pihak yang berwenang, Putri.
Baik, baik. Nyoman, terakhir bagaimana cuaca di wilayah Bali selama satu hari ini atau sore tadi ketika erupsi itu terjadi?
Iya Putri, memang sebagian wilayah Bali hari ini sekitar pukul 14 memang terjadi hujan sangat lebat.
Artinya sampai pukul 7 tadi sore memang hujan terlalu lebat mengguyur, tidak hanya di Kota Denpasar.
Namun juga di Tabanan termasuk juga di Karangasem.
Dan memang sempat beberapa hari terakhir ini asap dari Gunung Agung memang berubah-ubah tingginya.
Dan memang diperkirakan itu berasal dari air yang mendapatkan pemanasan dari dalam Gunung Agung yang menyebabkan asap itu keluar.
Namun asap kali ini memang asap yang agak tebal, hitam, dan sudah dinyatakan bahwa Gunung Agung meletus begitu, Putri.
Baik, terima kasih.
Gede Nyoman Wiryadinata, koresponden CNN Indonesia di Bali.